Terima kasih Anda masih bersama kami.
Tidak hanya ekonomi Indonesia, ekonomi dunia secara global goyah saat pandemi COVID-19 menghantam.
Tidak sedikit rencana dan kerjasama bisnis harus tertunda.
Seperti halnya pameran industri kemasan dan percetakan yang akhirnya kembali digelar setelah tertunda selama hampir 3 tahun.
Setelah absen selama hampir 3 tahun karena pandemi, Allpack and Allprint Indonesia Exhibition kembali digelar.
Sesuai namanya, acara ini merupakan pameran untuk industri pengemasan dan industri percetakan.
Digelar di kawasan JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Acara ini dibuka selama 4 hari, yaitu 12 hingga 15 Oktober 2022.
Pameran ini diikuti oleh 675 perusahaan, baik perusahaan lokal maupun perusahaan asing.
Sekitar 17 negara Asia maupun Eropa ikut meramaikan pameran ini.
Selain untuk perusahaan-perusahaan, pameran ini juga dibuka untuk umum.
Selain perusahaan berskala besar, di seksi percetakan juga mengikut sertakan industri kecil menengah.
Dalam eksibisi ini pengunjung dapat melihat bahan, jenis produk, dan juga teknologi terbaru industri pengemasan dan percetakan.
Perusahaan makanan dan minuman, farmasi dan kosmetik menjadi target dalam pameran ini.
Sangat diperlukan karena kita tahu teknologi processing, pengemasan itu sangat diperlukan oleh semua industri.
Khususnya industri kosmetika, makanan minuman, farmasi maupun hampir semua industri lain memerlukan packaging.
Packaging juga untuk smart packaging, innovation packaging, maupun teknologi otomatisasi untuk industri makanan minuman.
Industri kosmetika, farmasi, dan industri-industri yang lainnya.
Saat pembukaan, pameran ini dihadiri oleh Dirjen Industri Agro Kementerian Perindustrian, Putu Juli Ardika.
Serta Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Didi Sumedi.
Yang sangat baik dan kita mempunyai potensi ya, karena kita menghasilkan pulp yang terhitung 10 besar dunia.
Demikian juga kita menghasilkan kertas ya, yang cukup bersaing di pasar global.
Kita juga mempunyai pasar yang besar, nah sehingga ini merupakan kesempatan matchmaking lah ya antara asosiasi dan anggotanya.
Dan produsen-produsen baik itu makanan tadi, farmasi.
Yang menggunakan kertas sebagai kemasan, dan juga ini forum yang bagus ya untuk nanti bertemu dengan pengguna-pengguna dari percetakan.
Penyelenggara berharap pameran ini bisa mendongkrak capaian industri Indonesia di mata internasional, khususnya Asia Tenggara.
Acara ini tidak hanya didatangin oleh industri makanan minuman Indonesia.
Tapi merupakan tempat di mana Southeast Asia Indonesia.
Merupakan leader daripada industri ini di Asia Tenggara.
Karena kita tahu kita terbesar dalam jumlah penduduk.
Tapi juga kita merupakan pasar pasar yang besar.
Untuk menyaingi yang lainnya, kita memerlukan teknologi sehingga kita punya produk lebih inovasi.
Dan lebih menarik daripada negara-negara tetangga yang lain seperti Thailand maupun Vietnam yang sekarang mengejar kita juga.
Penyelenggara menargetkan pameran Allpack Allprint 2022 ini dapat menarik minat lebih dari 30.000 pengunjung.
Selama pameran, seluruh pengunjung juga bebas mengikuti seminar yang dipandu oleh berbagai mitra perusahaan peserta pameran.